Didampingi sejumlah menterinya, termasuk Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Jokowi menjajal isi kapal selam KRI Alugoro 402.
Jokowi mengakui transfer teknologi dengan Korea Selatan.
Untuk membangun kapal selam berjalan sesuai rencana.
Kapal selam ini merupakan yang ketiga dari kerjasama antara PT PAL Indonesia.
Jokowi juga menggelar rapat terbatas dengan sejumlah menteri.
Antara lain, Menko Polhukam Mahfud MD, Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan,
Menko Perekonomian Erlangga Hartarto, Menteri BUMN Erick Thohir,
Dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Jokowi meminta jajarannya memprioritaskan BUMN dalam negeri untuk industri pertahanan.
Misalnya ingin membeli kapal misalnya, berikan pada PT PAL.
Baik itu dari Kementerian Pertahanan.
Baik itu dari.
Kapolri, Polair misalnya.
Baik itu biaya cukai dari Kementerian Keuangan.
Beli semuanya dari PT PAL.
Sehingga kita harapkan bukan hanya pesanan untuk 5 tahun.
Tetapi untuk 15 tahun itu harus dipastikan ada.
Sehingga ada konsistensi kita dalam perencanaan dan pelaksanaan.
Untuk membesarkan industri strategis pertahanan kita.
Pertahanan belanja alat utama.
Mencapai 127 triliun rupiah pada 2020. Alokasi untuk
Tercatat di angka 4 triliun.
Disinggung soal rencana belanja alutsista seperti pesawat tempur buatan Prancis.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengaku masih melakukan kajian.
Jokowi memerintahkan Menhan agar konsisten dalam menyusun perencanaan belanja.
Belum, belum, belum. Kita bahas semua, kita rinci, kita akan nilai, review mana yang terbaik, ya, dengan sesuai program kita.
Ya, semua prioritas ya. Jadi kita ingin secara sistematis menyusun perencanaan yang baik ke depan.
Ada instruksi khusus tadi dari Pak Presiden soal pengadaan alutsista?
Ya, harus konsisten, harus perencanaan baik, efisien, saya kira itu. Ya.
Secara khusus, Jokowi memberikan instruksi untuk mengurangi ketergantungan impor alutsista dengan memaksimalkan BUMN yang ada.
Sejumlah pihak menilai industri pertahanan Indonesia masih kalah bersaing karena faktor teknologi. Miftah Farid.